Politikus Gerindra sekaligus Wakil Ketua DPRD Jakarta M. Taufik menampik tudingan politikus Andi Arief yang menyebut Sandiaga memberikan dana masing-masing 500 miliar kepada PAN dan PKS untuk menjadi cawapres.
Menurutnya pernyataan Andi Arief menyesatkan.
Namanya nggak jelas lah, nggak jelas.
Enggak. Gimana orang partai kita kok. Sandi itu wakil ketua Dewan Pembina.
Tegas enggak ya, Pak?
Ya biarin aja pernyataan Demokrat.
Demokrat kali ya Bang yang minta 500 M itu.
Nggak ada, nggak ada, nggak ada itu.
Partai PAN, PKS.
Nggak ada, bagaimana orang kita kan sama PAN sama PKS lama banget gitu loh.
Nggak ada hitung-hitungan.
Karena kan salah satu isu yang berkembang Sandi maju karena beliau mempunyai ekonomi yang sangat mapan untuk menyokong pilpres nanti.
Enggak juga, Gerindra punya banyak uang.
Uangnya dari Sandi.
Mana Gerindra partai kuat.
Berapa puluh juta loh anggotanya iuran.
Gerindra itu partai kader, begitu di WA, thread datang ke Jakarta, dari Papua langsung datang ke Jakarta.
Saya kira nggak benar lah itu Andi Arief.